Setelah mengalahkan Korea Selatan di babak perempat final, Timnas melaju ke semifinal menghadapi Uzbekistan.
Pelatih Shin Tae-yong kemungkinan akan kembali menurunkan formasi 3.
Ivar Jenner dan Nathan Tjoe-A-On kemungkinan akan mengisi lini tengah.
Di lini depan ada Witan Sulaeman dan Marselino Ferdinan.
Sementara menyusul absennya Rafael Struick di laga besok karena akumulasi kartu kuning.
Bisa jadi Shin Tae-yong mengisi posisi kosong Struick dengan Ramadhan Sananta.
Sedangkan di lini belakang ada sejumlah andalan antara lain Justin Hubner, Rizky Ridho, dan Ferrari atau Komang.
Pratama Arhan dan Fajar Faturrahman akan mengisi posisi sayap kiri dan kanan.
Lalu menghadapi timnas Uzbekistan punya 4 sejarah pertandingan sebelumnya tanpa kebobolan.
Di laga pertama grup D, Uzbekistan mengalahkan Harimau.
Malaya, Malaysia dengan skor 2-0.
Selanjutnya, tim Serigala Putih itu mencetak 5 gol tanpa balas saat melawan Kuwait.
Dan kekuatan Uzbekistan terus terlihat ketika menekuk Vietnam 3-0.
Pada perempat final, Uzbekistan bertemu dengan Arab Saudi dan menang 2-0.
Sehingga memastikan tiket ke semifinal untuk berhadapan dengan Garuda Muda.
Lalu bagaimana analisis permainan Timnas di semifinal Piala Asia U23 malam ini?
Kita bahas usai tayangan berikut.
Timnas Indonesia akan menghadapi Uzbekistan di laga semifinal Piala Asia U23.
Selain menentukan gelar juara Piala Asia,
Laga semifinal ini juga jadi penentu tim yang lolos ke Olimpiade Paris.
Sementara pemain sayap Indonesia, Witan Sulaeman menyebut
Laga lawan Uzbekistan akan berat.
Namun pasukan Garuda Muda telah siap tempur.
Pelatih Shin Tae-yong diperkirakan akan kembali menerapkan formasi 3.
Di barisan belakang, Rizky Ridho akan menjaga pertahanan bersama Justin Hubner dan Komang Teguh.
Barisan tengah akan diisi Ivar Jenner dan Nathan Tjoe-A-On bersama Rio Fahmi dan Pratama Arhan.
Sementara di barisan depan ditempati Witan Sulaeman, Marselino Ferdinan,
Serta Ramadhan Sananta yang diperkirakan akan menggantikan posisi Rafael Struick.
Sementara pelatih Uzbekistan, Timur Kapadze menilai lawan Indonesia akan menjadi laga berat.
Namun pasukan Serigala Putih telah siap untuk menghadapi Garuda Muda.
Sejauh ini, timnas Indonesia selalu meraih kemenangan jika bermain di stadion ini.
Tim Liputan, Kompas TV.
Kita akan analisis bagaimana laga semifinal di Piala Asia U23.
Timnas Indonesia akan melawan Uzbekistan bersama dengan pengamat.
Sepak bola, Mas Erwin Fitriansyah.
Ini jadi laga yang kita tunggu-tunggu karena selangkah menuju Olimpiade.
But kita lihat dulu bagaimana road to semifinalnya timnas Indonesia khususnya yang sudah melangkah jauh.
Padahal kita adalah debut di Piala Asia U23 ini.
Oke, kalau lihat lawan-lawan yang sudah kita hadapi, mana sebenarnya yang paling berat dihadapi kita, Mas?
Ini lawan kelas berat semuanya sebetulnya ya.
Tapi kalau dilihat dari fasenya ya pasti lawan Korea Selatan karena kalah lawan Korea Selatan pulang.
Kalau pertama lawan Qatar kalah, masih ada Australia, masih ada Yordania.
Jadi kalau dilihat paling berat yang mana, Korea Selatan.
Dan yang harus diingat, Korea Selatan ini bisa dibilang tim papan atas di kawasan Asia. Ya.
Korea Selatan, Jepang, Arab Saudi, Irak, Iran itu tim papan atas.
Dan Korea Selatan sudah berhasil dikalahkan oleh tim Indonesia U23 di babak perempat final.
Ini melalui drama ya, adu penalti.
Full time, perpanjangan, adu penalti.
Jadi kalau menghadapi semifinal udah sangat siap harusnya pemain-pemain.
Tapi kalau lihat Uzbekistan dengan track record juga clean sheet sampai sekarang.
Pola permainannya apa yang berbeda ketika menghadapi Korea Selatan?
Satu catatan yang menyamakan Korea Selatan dan Uzbekistan.
Saat menghadapi Indonesia, Korea Selatan juga belum pernah kebobolan.
Waktu lawan Indonesia kena 2 gol ya.
Pernah kebobolan dalam 4 pertandingan lawan Vietnam, lawan Malaysia, lawan Kuwait, lawan Vietnam, lawan Arab Saudi. Ya.
Mereka nggak pernah kebobolan, mencetak 12 gol.
Di lini belakang sudah jelas Uzbekistan tangguh karena nggak pernah kebobolan.
Jadi ini kekuatan yang lengkap Uzbekistan.
Di belakangnya defensifnya juga bagus, di depannya tajam.
Jadi Indonesia benar-benar harus waspada karena lawan kali ini dan babaknya sudah sama semifinal. Ya.
Faktor non teknis juga akan sangat berpengaruh saya rasa.
Sementara misalnya kemarin yang jadi evaluasi kan pertahanan kita, termasuk juga lini kanan beberapa kali kosong. Nah,
Itu bagaimana, siapa siapa yang bisa mengisi ini kalau menurut Mas Erwin?
Ada tiga orang pemain di sisi kanan pertahanan yang ditampilkan oleh Coach Shin Tae-yong ya.
Ada Rio Fahmi, ada Fajar, ada Stroyer.
Ini kelihatan sekali memang masih belum menemukan siapa formasi yang akan diturunkan yang baku.
Siapa yang menjadi andalan? Karena kalau di kiri sudah pasti tempatnya Arhan, nggak pernah tergantikan.
Di tempat lain juga relatif tidak tergantikan.
Jadi memang di posisi kanan ini ya kita berharap semuanya Coach Shin Tae-yong benar-benar jitu menempatkan siapa pemain yang paling siap menghadapi Uzbekistan.
Karena kalau sampai ganti 3 kali itu agak merugikan sih, ngabis-ngabisin pergantian pemain sebetulnya.
Nah, kalau susunan ini kan masih prediksi, tapi apakah ini cukup ideal untuk melawan Uzbekistan dengan masih formasi 3-4-3 ini?
Kalau formasi 3-4-3 dari pertandingan pertama relatif nggak berubah.
Karena ada beberapa pemain yang memang seperti Ivar kan terkena kartu merah di pertandingan pertama.
Tapi semua beberapa pemain, Justin juga nggak bisa main di pertandingan pertama karena belum datang dari Jepang.
Tapi setelah itu lebih kepada ya ini formasi terbaik Indonesia.
Tapi Sananta yang sudah mendapatkan menit bermain.
Dan saya rasa menit bermain ini sangat penting ya.
Karena kalau yang diturunkan Hoki sama sekali belum bermain.
Kita akan lihat bagaimana formasinya Uzbekistan.
Kalau di kita ini masih mencari-cari tampaknya di lini kanan.
Tapi kalau Uzbekistan nampaknya mereka sudah kuat tadi.
Punya apa ya, kita katakan punya mix yang baik antara defense dan offense.
Nah, apa-apa yang bisa diwaspadai dan apa yang harus dibaca betul oleh Coach Shin Tae-yong?
Uzbekistan ini nggak pernah ganti formasi ya.
Dari pertandingan pertama sampai lawan Arab Saudi.
Cuma pemainnya ini yang sangat apa ya, cair, sangat fluid ya.
Siapa pun bisa ditempatkan sebagai pemain starter atau cadangan.
Bahkan 12 gol yang dicetak oleh Uzbekistan itu sekitar 10 pemain yang mencetak.
Jadi nggak ada bertumbuh pada satu orang pemain saja.
Norchaev strikernya ini juga pernah dicadangkan di beberapa di pertandingan sebelumnya yang dipasang di sini.
Tapi satu orang yang sama sekali nggak pernah jadi cadangan adalah Jaloliddinov.
Pemain-pemain yang bermain di Eropa seperti Khusanov yang di RC Lens,
Lalu Faizulayev yang main di CSKA Moskow.
Jadi untuk menebak formasinya mungkin nggak sulit, 4-2-3.
Tapi siapa yang dimainkan ini agak-agak tricky Uzbekistan.
Kenapa Uzbekistan kita katakan lawan berat juga karena secara pengalaman bermain di Eropa pun mereka lebih banyak stoknya dibandingkan kita ya.
Termasuk juga soal track record di Piala Asia U23 juga kan bukan hal baru untuk mereka.
Mereka kan finalis ketika Arab Saudi juara, mereka finalis.
Satu hal yang mungkin menarik adalah banyak pemain.
Yang sudah punya pengalaman di level tim senior.
Ada sekitar 10 sampai 11 orang pemain Uzbekistan itu sudah main di level senior.
Cuma Indonesia juga punya pemain-pemain seperti itu.
Kalau level Eropa ada 4 yang ada di Indonesia yang main di Eropa.
Sekarang ada Marcelino, ya kan, Rafael, Ivar.
Justin sekarang dipinjemin ke Jepang.
Itu soal pengalaman di Eropa beda-beda tipis lah ya.
Artinya kalau bicara soal siapa yang diwaspadai.
Yang diwaspadai bukan orang per orang, bukan.
Bukan orang per orang siapa harus lawan siapa, head to head melawan siapa.
Tapi di sisi lain semuanya ini harus bisa membaca lawan, pergerakan lawan begitu, Mas.
Ya, bermain sebagai sebuah kesatuan tim ya.
Karena sekali lagi kalau yang mencetak gol itu-itu aja relatif lebih mudah untuk diawasi.
Dari pemain depannya, bahkan pemain cadangannya juga cetak gol.
Pemain tengahnya bisa cetak gol.
Ini yang harus diwaspadai sebagai kekuatan yang kolektif gitu.
Jadi bertahannya juga benar-benar harus disiplin, waspada.
Tapi pun Indonesia kayaknya sudah melakukan itu juga.
Misalnya kemarin yang terlihat bersinar kan Struick.
Kalau Arhan kan memang dia terakhir menendang penalti jadi tumpuan.
Sebelumnya Marcelino dan Witan yang terlihat juga baik sekali penampilannya saat melawan Yordania.
Artinya apakah Indonesia pun sudah melakukan kekuatan kolektif ini di bawah asuhan Shin Tae-yong?
Cuman masalahnya kan Rafael nggak bisa main.
Rafael ini kan di tiga pertandingan awal dia nggak mencetak gol.
Dia menunjukkan kelasnya, menunjukkan ketajamannya ketika menghadapi Korea Selatan.
Nah, sebetulnya kalau misalnya dia bisa main, kita berandai-andai.
Ya, pemain-pemain lain Witan, Marcelino bisa cetak gol.
Tadi kita sudah bahas bahwa yang paling penting adalah bagaimana kekuatan kolektif untuk melawan mereka ini.
Tapi kalau lihat tiga pemain ini apakah bisa memang jadi orang-orang yang harus juga lebih diwaspadai?
Kalau Nematov jelas tidak pernah kebobolan.
Bagaimana dengan Faizulaev dan juga Norchaev yang juga bersinar di penampilan sebelumnya?
Dia nggak masalah main dari bangku cadangan, main sebagai starter.
Fayzullaev ini juga harus diwaspadai.
Bisa dimainkan di sayap kiri di sampingnya kapten tim nomor 10.
Ini pemain yang punya pengalaman di Eropa, di CSKA Moskow.
Klub yang cukup bagus di Liga Rusia.
Dan kalau kita lihat sekarang permainan timnas dari laga ke laga, itu apa sebenarnya yang harus dikoreksi betul-betul oleh Shin Tae-yong?
Dan ini kan nggak boleh ada kesalahan sedikit apa pun ya, karena knockout udah selesai gitu kalau nggak.
Dari lawan Qatar kalah, itu nggak mudah untuk bangkit lawan Australia kan.
Emosi, kesel, tapi bisa bangkit ketika lawannya Australia.
Bangkit lagi lawan Yordania dengan skor yang bagus, lalu lawan Korea Selatan.
Mungkin yang perlu dikoreksi, yang banyak yang harus menjadi perhatian adalah ketika menghadapi Korea, itu banyak peluang yang didapat.
Ada sekitar 21 tendangan ke gawang.
Itu kan banyak peluang tapi nggak bisa on target dan akhirnya golnya hanya dua.
Ini yang mungkin harus diperbaiki di pertandingan lawan Uzbekistan.
Karena menghadapi Uzbekistan, taruhlah Uzbekistan nggak terkena kartu merah seperti Korea, 11 lawan 11.
Peluangnya sangat mungkin nggak akan sebanyak ketika menghadapi Korea.
Dengan peluang yang sedikit itu harusnya bisa di apa?
Jangankan satu peluang, setengah peluang aja harusnya bisa jadi gol gitu.
Di lini belakang ini juga harus lebih disiplin.
Karena apa? Ketika menghadapi Korea Selatan, Indonesia sudah unggul 2-1, menit ke-70 Korea kena kartu merah.
Main dengan 10 orang, Indonesia malah kebobolan.
Itu yang harus diwaspadai. Bagaimana transisi menyerang bertahan.
Bagaimana disiplin dalam pertahanan.
Mengatasi kelelahan juga kayaknya itu ya di menit 84 itu mungkin ada faktor kelelahan yang.
Nah, ini kalau faktor kelelahan ini salah satu yang berubah total ya dari timnas di senior ataupun U23.
Sekitar 90 apa bukan sekitar 90 menit, lalu babak perpanjangan.
Nggak terlalu kelihatan jomplang gitu stamina mereka ini.
Jadi sudah ada perbaikan jauh luar biasa soal stamina fisik dari pemain ketika timnas ini ditangani oleh Coach Shin Tae-yong.
Tapi harus waspada tadi satu, termasuk juga sedikit peluang tidak boleh disia-siakan oleh timnas.
Yang menarik juga ya kalau pola permainan Uzbekistan saat melawan Arab Saudi.
Yang dilakukan oleh masing-masing Arab Saudi maupun Uzbekistan kalau kita nonton bareng-bareng, Mas.
Nah, apakah tipe permainan seperti ini kan yang disasar kalau ada drama adalah emosi pemain.
Itu yang harus diwaspadai oleh anak asuhan Shin Tae-yong.
Waktu lawan Qatar, itu pelanggaran yang dilakukan pemain-pemain Indonesia ada sekitar 22.
Sementara Qatar hanya 10 atau 11, separuhnya.
Dan kita Indonesia terkena gol dari Qatar itu 2 gol, satu penalti, satu tendangan bebas.
Ini pelajaran dari pertandingan.
Korea juga waktu lawan Korea juga pelanggarannya di atas 20.
Harusnya bisa dikurangi ya.
Direduksi karena itu tadi kita lihat.
Saya kebetulan juga lihat waktu lawan Arab.
Jadi harusnya dengan pengalaman menghadapi Qatar ya, menghadapi Korea Selatan.
Apa yang diberikan oleh pelatih mau main seperti apa bisa berantakan.
Bisa nggak kita prediksi skor atau seenggaknya harapannya berapa deh Indonesia menang
Karena tipis memang perlawanan Uzbekistan akan ketat.
Tapi kita harapkan Garuda Muda bisa mengatasi ini semua.
Dan kita bisa melaju ke final dan mendapatkan tiket ke Olimpiade.